Transportasi dan gaya hidup berkurang, namun pos lain seperti bahan pokok dan listrik naik hingga 10%. Bahkan pos untuk makan di luar pun tidak turun karena banyak memesan makanan antaran. Menu itu menjadi lengkap setiap hari. Menu lengkap setiap hari dan kita nggak keluar juga. Pengeluaran lebih banyak pada wifi, listrik, karena anak lengkap, mau nggak mau AC semuanya nyala.
Semua kamar. Dulu suka ke restoran gitu makan kalau buka puasa, sekarang enggak.
Mau dibilang gitu enggak juga. Begitu kita kepengen ada yang ah pengen makan sushi, pengen makan apa, online.
Ini sekarang meningkat 10%.
Bahan makanan menjadi cenderung lebih mahal karena kan kita takut ke pasar, mau nggak mau kita beli online.
Jika tidak cermat dalam mengatur pos-pos keuangan, apa yang dialami Leni bukan tidak mungkin dialami oleh Anda.
Menurut Ligwina Hananto yang memimpin sebuah lembaga pelatihan finansial,
Dalam kondisi seperti ini, setiap ibu rumah tangga harus cermat mengatur keuangan.
Menariknya selama sebulan sebelum puasa kita udah terlatih untuk diam di rumah.

Pengeluaran kita sendiri dari yang Januari Februari itu udah nggak relevan.
Jadi begitu masuk Maret, pengeluaran kita berubah total karena tadinya kita banyak keluar rumah, sekarang kita 24 jam 7 hari seminggu ada di rumah.
Keluar rumah hanya untuk yang urgent-urgent aja kan.
Berarti ada pos-pos yang bergerak juga nih.
Biasanya pos yang akan tetap itu adalah cicilan utang.
Jadi tolong pastikan cicilan utangmu tetap sama.
Ada pos yang misalnya bergerak naik karena kegiatan keluarga ada di rumah semua.
Misalnya pengeluaran rutin.
Yang turun itu pengeluaran lifestyle. Itu.
Nggak pergi keluar rumah itu menyebabkan banyak sekali pengeluaran turun.
Suksesnya orang bisa menghemat selama pandemi COVID ini yang menurutku akan menunjukkan ketahanan keuangan keluarganya bisa bertahan lebih lama atau tidak.
Karena memang trennya adalah kita kembali ke
Kebutuhan-kebutuhan pokok.
Di bulan Ramadan dengan kondisi seperti ini diharapkan para ibu dapat lebih bijak untuk menghitung pos pengeluaran supaya keuangan keluarga yang lebih baik. Randy Putrama, Septiadi Pradana, Jakarta.